Inilah Masjid Al-Baitul Amin.
Masjid yang dibangun tahun 1972 ini mengusung konsep modern yang berbeda dengan masjid jami lainnya.
Keunikannya terlihat pada mihrab dan mimbarnya yang mempunyai tiga buah lengkungan.
Hal itu melambangkan tingkat derajat seorang muslim, yaitu Islam, iman, dan ihsan.
Kubah-kubah pendukungnya untuk yang sebelah kanan untuk jamaah muslimat.
Yang sebelah kiri juga pendukung dari kalau jamaah muslimnya yang ini. Kalau belum.
Selain kaligrafi ayat Al-Quran, interior masjid ini juga dihiasi ornamen ukiran garis yang menghiasi tiang masjid.
Garis tersebut adalah simbol lurusnya iman.
Keunikan lain dari masjid ini adalah 7 kubah yang ada di bagian tengah.
Setiap ruangan digunakan untuk fungsi yang berbeda.
Contoh 8 tiang di tengah itu melambangkan bulan Agustus. 17.
Penyangga yang ada di Masjid Al-Baitul Amin ini merupakan jumlah dari rakaat sholat 5 waktu sehari semalam.
Mengingatkan kepada umat muslim akan kewajibannya kepada Sang Pencipta. Syaiful Kusmandani.